Bu Devi, lumayan kan ketimbang naik angkot.
Yuk. Yuk. Aku boleh mampir dulu nggak? Mampir. Oh ya, boleh? Boleh.
Kok nggak dihabisin minumnya?
Ya ntar aja dilanjutin ya.
Oh, dia mau lama di sini.
Aku udah hafal banget nih.
Chandra kalau udah nadanya kayak gitu.
Pasti ada apa-apanya.
Chandra, kayaknya aku banyak kerjaan deh.
Kamu gak usah ngelak.
Aku tahu kok nada kamu tuh kalau kayak gitu.
Artinya kamu gak nyaman.
Gini, aku datang ke sini cuma pengen ngomong sama kamu.
Kalau aku masih punya perasaan sama kamu.
Aku masih punya perasaan cinta sama kamu.
Bukannya kamu udah ada Stella ya sekarang?
Kamu kan bukannya cinta banget sama Stella.
Aku udah coba ngomong sama dia.
Aku bilang aku akan coba berusaha untuk melupain kamu.
Aku gak bisa ngelupain kamu.
Aku jadi bingung sekarang soalnya kan kamu tahu aku udah punya pacar.
Aku masih sama Rey dan aku belum putus sama dia.
Aman.
ya i kubernetes ya
Ya ampun, Chandra beneran masih cinta sama aku.
Aku pilih Ray atau Chandra?
Ya, siap sih, Be.
Ini jawabannya begini yang gue demenin.
Nanti pasti didoain sama Babe.
Siap, siap, siap.
Sebelum kita jalan, Babe pimpin doa.
Sebelum kita berangkat.
Supaya kita dikasih selamat, lancar.
Dan hajat kita diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Mari kita sama-sama berdoa.
Ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ya Allah yang Maha Penyayang.
Ampunilah dosa kami.
Tuntunlah kami di jalan yang lurus.
Dan mudahkanlah saudara kami.
Yang akan balapan hari ini.
Berilah dia kemudahan.
Jauhkanlah dia dari mara bahaya.
Dan berikanlah baginya.
Kebaikan dunia dan akhirat.
Yaudah be, kalau gitu kita jalan ya be.
Boy juga mau minta maaf sama Babe kalau kita ada salah.
Tapi jangan bikin gue senewan dong kalau begitu.
Insya Allah lu baik-baik deh.
Udah jalan deh, jalan deh.
Gue tuh juga khawatir.
Pas selesai balapan.
Pasti Black Cobra itu bakalan cari gara-gara sama kita.
Masalah itu lo tenang aja.
Tadi gue udah jelasin ke anak-anak kok.
Kita udah menghubungi polisi ya.
Jadi nanti kita pas balik, kita bakal dikawal sama polisi.
Babe setuju tuh sama ide itu.
Emang tuh berandal mesti diserahin sama polisi.
Biar dia sadar, biar dia insap.
Ya udah kalau gitu kita jalan.
Woi, Ki.
Enggak juga sih.
Tapi Oki tadi cerita dia mau ke sini.
Oh ya, kenalin, Ray. Kenalin, Bel. Ini Raya. Halo. Ini Bella, Ray. Raya. Ini Raya, pacar gue.
Hai, Raya pacar Mondi. Gue Bella, temennya Mondi.
Hai juga Bella temennya Mondi.
Ray, lo jangan mikirnya ke mana-mana ya. Karena gue gak ada maksud sama sekali kok sama Mondi.
Gue sama Mondi cuma temenan doang kok, nggak lebih.
Dan kalau lo nggak keberatan, gue juga mau jadi temen lo.
Biar temen gue makin banyak di Jakarta.
Soalnya di Jakarta temen gue dikit banget.
Gue sih oke-oke aja, malah gue seneng kalau misalkan tambah banyak temen.
Bismillah ya Allah.
Aku berserah kepadamu untuk keselamatanku, untuk kemenanganku.
Dan tiada daya kekuatan kecuali atas kehendakmu ya Allah.
Ini Non, makasih ya, Bi.
Surti udah ketinggalan belum, Non?
Belum kok, baru aja mulai.